Istiqlal ya kan. Nah, kita berharap insya Allah tahun-tahun akan depan, tahun-tahun akan datang, hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan itu betul-betul semua komponen bangsa ya itu betul-betul merasa memiliki NKRI ini.

Diatasi sebagaimana sudah ditunjukkan oleh sejarah bangsa kita ini.
Kami mensyukuri bangsa Indonesia masih tetap bersatu sejak merdeka, mengharapkan sepanjang masa Indonesia sampai maju dan sejahtera.